Kerusuhan yang terjadi di Gelora Bung Karno saat berlangsungnya pertandingan Persija versus Sriwijaya FC berbuntut panjang.
Pemerintah memberikan deadline 15 Juli kepada PT GTA selaku operator liga untuk memberikan laporan dan evaluasi menyeluruh.
Rapat di Kementerian Pemuda dan Olahraga ini dihadiri perwakilan PT GTS selaku operator Liga, PSSI, Persija, dan Kepolisian.
Yang dibahas adalah keributan pada pertandingan di Stadion GBK Jumat 24 Juni lalu antara Persija versus Sriwijaya FC.
Wacana untuk menghentikan liga pun sempat muncul, walaupun akhirnya pemerintah hanya memberikan teguran dan meminta operator liga dan PSSI melakukan evaluasi menyeluruh.
Pemerintah juga memberikan rekomendasi sanksi bagi pihak yang terbukti bersalah.
Kemudian menjatuhkan sanksi kepada Persija untuk tidak boleh menjadi tuan rumah selama 6 kali pertandingan.
Supporter Jakmania tidak diizinkan menghadiri turnamen selama berlangsungnya ISC.
Kemudian Persija dan PT JTS selaku panitia penyelenggara harus